Saya mau ketemu sama Abi. Ibu masih lemah, Ibu.
Rebahan dulu, Ibu. Kondisi Ibu masih lemah.
Baru saja Ibu disuntik vitamin.
Saya harus ketemu sama Abi, Suster.
Kalau Bu Dewi mau ketemu sama Abi.
Bu Dewi harus sembuh.
Harus dalam keadaan yang sehat.
Gak ada orang yang sakit.
Tapi pura-pura sehat.
Itu bisa bertahan selamanya.
Kalau memang kamu butuh kasih sayang ibu.
Kamu kok keras kepala banget sih, Bi?
Ini pasti Dewi yang nularin keras kepalanya ke kamu nih.
Itu penurut, nggak kayak kamu.
Kamu ngapain lagi di situ?
Tadi saya ini ke kaki pentok.
Biar saya aja yang nenangin Abi ya.
Ya udah coba aja kalau emang bisa.
Kita bikin pesawat-pesawat dari kertas yuk.
Ntar pesawat kertasnya diterbangin bareng sama Om Oding.
Tapi sebenarnya apa sih sakitnya?
Kok sampai begini ya?
Kita tunggu sampai pasien siuman ya, Dok.
Setelah itu kita akan melakukan cek lab.
Saya tinggal dulu ya.
Makasih, dokter.
Apaan sih kamu, lepasin.
Mulai sekarang, aku melarang John untuk masuk ke rumah ini.
Dan aku juga ngelarang kamu untuk ketemu John lagi.
Dan aku yakin Mama akan mendukung aku.
Karena mama tuh sangat khawatir sama keadaannya Abi.
Dan aku bapaknya Cherry.
Lu jangan macem-macem ya.
Kalau sampai kamu macem-macem.
Jangan harap kamu bisa ketemu sama Cherry lagi.
Semakin kamu gertak aku, semakin aku nekat.
Kita lihat aja siapa yang cuma bisa diam belakangan dia yang kalah.
Oke, lihat ke kamera.
Papanya kurang geser dikit dong ke anaknya.
Kamu menahan sakit kamu.
Agar anak hasil pengkhianatan suami kamu sembuh dan sehat.
Sementara kamu sering sakit seperti ini.
Bayu, seandainya kamu tahu seperti apa istri kamu sebenarnya.
Seandainya aku bisa ketemu sama kamu, Bayu.
Aku akan bilang kamu laki-laki terbodoh yang pernah aku temui.
Sudah menyakiti wanita semulia Dewi.
Saat pria lain berdoa menginginkan wanita seperti Dewi.
Bu Dewi harus sembuh.
Harus dalam keadaan yang sehat.
Gak ada orang yang sakit tapi pura-pura sehat.
Itu bisa bertahan selamanya.
Satu saat nanti kamu akan ambruk dan ketahuan.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Ya.
Apa Dokter Fahri sudah tahu tentang sakit aku yang sebenarnya?
Seperti yang pernah saya katakan kemarin.
Sebaiknya Abi dirawat di rumah sakit.
Dan ditangani oleh dokter yang merawat dia kemarin.
Saya maunya Abi ditangani oleh dokter.
Dokter kan salah satu dokter yang terbaik di Jakarta.
Saya yakin dokter bisa menangani Abi.
Saya usahakan yang terbaik, Bu.
Tapi Abi harus dipindahkan di ruang inap rumah sakit.
Agar mudah dikontrol dan diperiksa.
Pokoknya Abi harus tetap dirawat di rumah.
Saya punya alasan pribadi yang tidak bisa saya sampaikan ke dokter.
Kalau perlu nanti fasilitas perawatan di kamar Abi.
Biar saya siapkan persis seperti di rumah sakit.
Yang penting dia tetap dirawat di rumah.
Ternyata mama benar-benar sayang.
Dan mau ngelindungin Abi dengan cara apa pun.
Tapi efeknya malah ke Cherry.
Cherry jadi makin sedih dan merasa tersisihkan.
Abi nggak boleh dirawat di rumah sakit mana pun.
Terlalu bahaya buat Abi.
Dewi bisa kapan aja datang dan membawa dia kabur lagi.
Seharusnya Bu Dewi melembutkan hati sedikit.
Dan mengakui kalau Bu Dewi itu sakit.
Dan Bu Dewi juga butuh diperhatikan kondisinya.
Abi yang lebih butuh diperhatikan.
Karena Abi sakit parah.
Bu Dewi yang lebih baik.
Hal yang harus dilakukan sekarang adalah Bu Dewi harus istirahat.
Harus lihat hasil lab.
Untuk mengetahui sebenarnya apa penyakit Bu Dewi.
Biar Bu Dewi bisa tuntas melewati ini.
Sudah, sudah, sudah, dok.
Saya tahu apa yang harus saya lakukan.
Memang apa yang lebih baik yang harus saya lakukan dari ini semua?
Ini yang terbaik.
Yang terbaik yang harus saya lakukan buat Abi.
Lebih itu amanat dari almarhum.
Almarhum suami saya.
Saya udah berjanji kepada dia.
Untuk apa? Melindungi Abi sebaik-baiknya.
Berarti Abi cucunya Oma.
Berarti Abi sepupu Cherry dong, Ma?